Yang itu, Bu.
Kamu ya yang mukulin anak saya?
Berani-beraninya ya kamu mukulin anak saya?
Ada lagi deh yang perlu dijelasin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan panggil Siti Rodiah.
Oh, terlalu lengkap ya?
Panggil aja Mama Seleb.
Oh, udah ganti nama sekarang.
Tapi di kampung.
Kalau di kota.
Panggil aja Mama Seleb ya.
Ada apa, Ibu Markona?
Ada yang mau saya omongin nih soal resepsi Bu Mama Seleb.
Kalau masalah resepsi gampang.
Sampean itu tenang aja.
Sampean gak usah nyumbang.
Sampean kalau mau nyumbang, nyumbang aja.
Ke panti asuhan.
Buat nyumbang dapur saya aja.
Masih susah, Bu.
Masih Senin Kemis.
Sananya nyumbang.
Kumisnya minta disumbang.
Udah dicoba bajunya.
Udah pas, udah pas.
Tenang aja.
Ada apa ya?
Kagak ada happen-happen.
Si Acil kagak mau dibikinin resepsi gede-gedean.
Harus ada acara resepsi toh yo.
Ini masalah harga diri keluarga saya.
Nggak ada tapi-tapian.
Aci langsung datang aja ke acara resepsi.
Cuma datang bawa badan aja.
Gak perlu apa-apa kok.
Justru itu yang mau saya omongin, Bu Mama Seleb.
Kalau itu yang mau diomongin nggak usah ngomong.
Si Acil bakalan kabur dari rumah.
Kalau tetap diadain resepsi gede-gedean yang udah disiapin sama Bu Mama Seleb.
Belum tahu dia siapa, Mak.
Nanti kalau ketemu orangnya pukul ya, Mak.
Soalnya dia pukul aku, Ma.
Terus sabar, tenang.
Yang itu, Bu.
Kamu ya yang mukulin anak saya?
Berani-beraninya ya kamu mukulin anak saya?
Tanya aja sama temen-temen gue.
Anak ibu aja yang cengeng.
Dan tidak sportif.
Anak saya kalau ngadu suka nggak bener.
Kamu bohong ya?
Kalau gitu permisi ya, Bang.
Yuk lanjutin lagi.
Malu-maluin emak aja.
Kamu tuh kalau ngadu yang benar.
Untung aja dia nggak ngamuk.
Coba kalau dia ngamuk, bisa hancur mak.
Udah diam, jangan nangis ah.
Saya mau tanya.
Ibu ngeliat laki-laki yang ciri-cirinya tinggi,
Udah gitu pakai setelan bajunya rapi.
Terus rambutnya dikuncir gitu, Bu.
Ada tuh di dalam.
Di dalam, Bu.
Kalau ketemu dia, gebukin aja, Mas.
Mau nge-game juga ya?
Saya ke sini mau nyari jas saya.
Kalau misalkan ada tuh mana, Mas?
Kembaliin ke saya.
Karena saya masih ada urusan lain.
Tadi ada di sini, Mas.
Jangan permainkan saya, Mas.
Beneran kok, tadi ada di sini.
Yang ngambil temen saya.
Datang sama ibunya.
Mau ke mana, Mas?
Hah? Mak, nanti Omnya aduin ke bapak ya,
Mak. Alah, bapak lu aja takut sama.
Lu udah ngambil jas gue ya?
Ah, kecil-kecil udah maling.
Gimana nanti gedenya kayak gue?
Ah, tadi temen lo sendiri yang bilang.
Jadi lu nyolong jas ya?
Tuh lihat, dia mana bawa temen-temennya.
Udah ngaku aja.
Udah, di mana jasnya?
Di mana jasnya? Di mana?
Bentar ya, Bang, ya.
Udah, kamu ngaku aja.
Di mana jasnya?
Ada apa dengan jas ini?
Lah, terus kok jasnya di lo?
Mungkin, Mas, ya, abis diambil sama anak ini.
Sembarangan aja lu.
Gua tuh boleh beli.
Dari tukang bakso.
Kita bawa aja ke kantor polisi.
Eh, stop, stop. Jangan, jangan, jangan.
Tadi mah di ujung jalan sono.
Kalau sekarang mah nggak tahu.